Saudara, saatnya kami sampaikan informasi seputar penyelenggaraan ibadah haji.
Di mana jemaah haji kloter 16 embarkasi Palembang tiba di Asrama Haji Sumsel pada Jumat pagi.
Namun, ada 5 calon haji batal diberangkatkan karena sakit.
Kloter yang berjumlah 445 calon haji ini berasal dari Kabupaten Banyuasin, Ogan Komering Ilir, dan Pali.
Namun, ada 5 calon haji lansia pada kloter 16 ini batal berangkat karena sakit dan dijadwalkan kembali pada tahun depan.
Kloter 16 akan berangkat ke Tanah Suci pada Sabtu pagi melalui Bandara Sultan Mahmud Badarudin di Palembang menuju Mekah.
Total sementara sebanyak 6.274 calon haji embarkasi Palembang yang telah tiba di Tanah Suci.
Karong satu bersama dengan karungnya. 16 itu jumlah jamaah itu 450 awalnya, tapi ada 5 orang jamaah yang batal tunda. Ada rombongan satu. Halo rombongan satu. Aha, lanjut sini Pak. Karong.
Berarti lima orang maju ke sini untuk mengambil uang insentif ya bagi Karun dan Karun, dan Karun diminta untuk mengambil Diundur tahun karena tinggal tiga Stroke. Lansia ya, sudah lansia.
Sementara itu di Surabaya, Jawa Timur, ada 19 calon haji di Embarkasi Surabaya.
Yang tertunda keberangkatan ke Tanah Suci.
Hal ini dikarenakan calon haji tersebut sakit dan harus diperiksa secara intensif.
Di antaranya, 9 calon haji yang masih dirawat di Rumah Sakit Haji Surabaya bersama 6 pendampingnya.
Sakit yang diderita jemaah seperti anemia, hipertensi, dan gangguan pernapasan.
Sementara itu, 4 calon haji telah dinyatakan sembuh dan layak terbang.
Namun masih menunggu kursi kosong di kloter.
Sembilan yang sakit kita berharap.
Ya, karena memang dalam masa asesmen atau pemeriksaan dari tim kesehatan tentang laik terbangnya.
Kemudian yang 4 orang itu sudah dinyatakan naik terbang.
Berarti kan sudah 13.
Kemudian ada 6 pendamping.
Ya, itu yang apa namanya yang kita tunggu.
Untuk yang 4 orang kita tinggal mencarikan seat untuk pesawatnya.
Kemudian yang 9 orang lagi beserta 6 pendampingnya.
Kita tunggu hasil pemeriksaan dari tim kesehatan.
Embarkasi Surabaya dan Rumah Sakit Haji.
Sudah bersiap jurnalis Kompas TV Mahendra Triginanjar di Asrama Haji Sukolilo, Surabaya.
Calon haji ditunda keberangkatannya karena sakit.
Berikutnya atau menunggu hingga kembali sehat, Mahendra?
Ya, Francisco dan juga saudara.
Bahwa dapat kami sampaikan hingga Jumat siang ini.
Dari total 106 kloter yang ada di embarkasi Surabaya.
Sudah diberangkatkan sebanyak 72 kloter.
Atau sebanyak 26.500 lebih jemaah yang saat ini sudah berada di Tanah Suci.
Sementara itu hingga hari ini ataupun hingga Jumat siang ini.
Data terakhir yang kami terima masih ada sekitar 19 jamaah yang tertunda keberangkatannya.
Dari 19 jamaah ini, 9 di antaranya masih menjalani perawatan di Rumah Sakit Haji Surabaya.
Dan 6 jamaah adalah pendamping dari jemaah sakit.
Sementara itu ada 4 jemaah yang sebelumnya sakit dan kini sudah dinyatakan sembuh.
Terbangkan, namun hingga saat ini masih menunggu kursi kosong ataupun seat yang ada di kloter berikutnya.
Baik, harus menunggu untuk jemaah yang sakit diberangkatkan terkait masalah kursi kosong untuk diberangkatkan ke Tanah Suci.
Lantas bagaimana dengan persiapan kloter yang akan segera terbang ke Tanah Suci?
Apakah mengalami kendala yang sama mungkin masalah kesehatan?
Ya, kesehatan memang menjadi salah satu kendala dalam pelaksanaan ibadah haji tahun ini.
Namun jumlah jamaah sakit ataupun jamaah tertunda yang ada di embarkasi Surabaya ini jauh menurun dibanding pelaksanaan ibadah haji tahun ini.
Hal ini dikarenakan karena persyaratan haji tahun ini berbeda dengan tahun lalu.
Di mana sebelum melakukan pelunasan, jamaah haji harus sudah dinyatakan sehat atau istitoah sehingga layak untuk melaksanakan ibadah haji tahun ini.
Dan untuk jamaah yang berangkat tahun ini.
Jauh lebih sehat dan juga jumlah jamaah sakit jauh berkurang.
Sementara itu hingga siang ini sendiri di embarkasi Surabaya masih ada 3 kloter, yaitu di kloter 33, kloter 73, kloter 74, dan 75 yang berasal dari Kabupaten Kediri.
Dan rencananya 3 kloter ini dari Kabupaten Kediri ini akan diberangkatkan ke Tanah Suci mulai nanti malam hingga dini hari nanti.
Dari Surabaya dari 106 dan yang harus diperhatikan adalah masyarakat terkait masalah kesehatan karena akan mengganggu jadwal penerbangan dan juga menunggu kursi kosong.
Terima kasih Mahendra Triginanjar yang melaporkan langsung dari Surabaya, Jawa Timur.